Menari dengan sepatu roda ini juga jadi salah satu aktivitas yang digemari.
Karena selain bisa melatih motorik, juga bisa membakar kalori.
Tapi nggak boleh sembarangan loh.
Karena butuh teknik khusus untuk memadukan antara kemampuan menari dan juga bermain sepatu roda.
Wah, sakit. Sampai jatuh bangun nih saya.
Meski terlihat mudah, namun menari mengikuti ritme musik di atas sepatu roda butuh teknik khusus.
Makanya hari ini saya mau belajar.
Sama komunitas pencinta sepatu roda yang satu ini.
Untuk mengurangi risiko cedera, sebelum latihan jangan lupa pemanasan dulu.
Mulai dari kepala, leher, tangan, hingga kaki.
Setelah siap, jangan lupa pakai alat pelindung.

Untuk mengurangi risiko benturan.
Uniknya kalau belajar sepatu roda itu juga harus belajar caranya buat jatuh.
Nah, yang jadi perhatian adalah ketika jatuh,
Pastikan bahwa kita juga membiarkan badan kita untuk sliding gitu loh, tuh kayak gitu.
Karena kalau ditahan ke bawah, takutnya nanti malah tempurungnya bisa cedera.

Selain itu, yang juga harus jadi perhatian adalah
Pastikan tangan Anda tidak menahan berat badan.
Nah, karena takutnya nanti jadinya malah cedera.
Jadi angkat aja tangannya kalau jatuh ya.
Untuk berhenti, juga ada teknik mengunci kaki dengan menyatukan tumit.
Atau arahkan tumpuan di bagian rem yang ada di bagian depan sepatu roda. Kurang sangat melihat ya.
Yang harus diperhatiin dan biasanya dilupain orang tuh apa sih?
Sebenarnya kita tinggal ingat ke course main sepatu roda aja sih.
Kayak mindahin berat badan itu tadi.
Jadi kalau kita basic sepatu rodanya udah oke.
Terus kita mau combine sama dance-nya.
Itu akan lebih mudah.
Jadi si berat badan, mindahin berat badan itu emang penting banget.
Jadi kita harus aware kanan kirinya.
Karena kalau enggak, kita mau nge-groove juga jadi kaku jadinya.
Kalau berat badannya nggak benar dipindahinnya gitu. Jadi intinya tetap. Oh, oke.

Sama menari. Langsung aja yuk.
Rollerblade atau roller skate.
Dari bentuk gerakannya itu kan sebenarnya tuh adalah suatu bentuk latihan kardiorespirasi.
Atau bahasa gampangnya latihan kardio.
Jadi olahraga ini memang akan membentuk atau melatih daya tahan kerja dari jantung dan paru-paru.
Beragam manfaat inilah yang menarik peserta untuk berlatih.
Apalagi olahraga juga mampu mengurangi produksi hormon kortisol yang memicu stres.
Badannya sakit-sakit gitu kan. Jadi kayak sebelum mau latihan lagi, sebelum mau les gitu aku juga olahraga-olahraga. Gimana? Tertarik untuk mencoba?